Kita ke informasi selanjutnya, gempa bermagnitudo 6 terjadi Sabtu pukul 4.27 sore di lepas pantai Mentawai, Sumatera Barat.
Gempa tersebut juga dirasakan oleh warga di Kota Padang.
Warga yang berada di pusat perbelanjaan berhamburan lari keluar gedung untuk menyelamatkan diri.
Menurut BMKG Sumatera Barat, pusat gempa terletak pada koordinat 2,92 lintang selatan dan 99,98 bujur timur.
Dengan jarak 105 km arah tenggara Kota Tua Pejan, Kabupaten Kepulauan Mentawai dengan kedalaman 26 km.
Dalam rentang waktu 24 menit, sudah 12 kali gempa susulan terjadi dengan kekuatan bervariasi dari skala 3 hingga 6 magnitudo.
Gempa tersebut tidak berpotensi tsunami dan belum ada laporan kerusakan akibat dari guncangan gempa maupun korban jiwa.
Lomba kan? Anak lomba. Kemudian? Itu aja, jadi goncangannya keras sih sekali hentakan gitu. Rame-rame orang keluar. Rame, kami kabur kami semua.
Richter yang berpusat di seputaran Kepulauan Mentawai. Untuk gempa tidak berpotensi tsunami.
Jadi untuk situasi pasca gempa tadi terjadi juga kepanikan kecil daripada masyarakat.
Dan untuk mengetahui informasi terkini pasca gempa di Kepulauan Mentawai, kami sudah terhubung melalui sambungan telepon.
Dengan Kepala Pusat Gempa Bumi dan Tsunami BMKG, Bapak Rahmat Triyono.
Selamat pagi, Pak Rahmat.
Ya, hingga pagi ini apakah gempa susulan masih sering terjadi di Kepulauan Mentawai? Pagi.
Ya, hingga jam 5 tadi pagi sudah tercatat 99 kali ya.
Dengan magnitudo bervariasi dan yang di atas 5, kekuatan di atas 5 itu ada 6 kali termasuk yang.
Bagaimana hasil monitoring dan analisa BMKG sejauh ini?
Apakah ini masih ada hubungannya dengan aktivitas subduksi lempeng Indo Australia, Pak?
Ya, kita terus pantau terus.
Terus karena tadi sampai jam 5 juga sudah sampai 99 ya.
Tadi malam jam 10 itu mungkin masih sekitar 60-an ya.
Nah, ini sudah signifikan aktivitasnya.
Dan ini memang merupakan aktivitas subduksi lempeng.
Indo Australia dan Eurasia di Megathrust ya.
Tapi ini di segmennya Page ya.
Jadi kita terus monitor.
Nanti ada perkembangannya terus kita update terus.
Gempa ini dirasakan membuat kepanikan ya.
Karena guncangannya cukup terasa di Padang, Pariaman, dan bahkan di Kepulauan Mentawai cukup kuat.
Ada informasi kerusakan tapi tidak begitu signifikan ya.
Ada platform yang ambrol di rumah sakit kalau tidak salah.
Dan ada kayak mercusuar, tapi sebenarnya sudah tidak dipakai, sudah lama dan roboh juga karena guncangan gempa.
Ya Pak, meskipun gempa ini belum ada laporan dari kerusakan maupun korban jiwa.
Namun bagaimana kemudian antisipasi?
Karena gempa susulan ini masih terjadi hingga jam.
5 pagi tadi, Pak?
Kami terus monitor dan kemudian kita juga koordinasi dengan pemerintah daerah setempat ya.
Baik di Provinsi Sumatera Barat maupun di BPD Mentawai.
Itu kita koordinasi, terus kita sampaikan informasi.
Bahkan kita juga cek juga peralatan diseminasi informasi BMKG yang ada di kabupaten kota di Sumatera Barat.
Dalam kondisi baik.
Artinya warning receiver system kemarin terjadi beberapa kali gempa.
Juga semuanya menerima informasi dengan kondisi baik.
Dan kita terus monitor.
Kita minta BPBD untuk standby siaga.
Ya, karena juga gempa-gempa susulan masih terjadi walaupun dengan intensitas yang relatif menurun ya.
Namun kewaspadaan terus tetap kita tingkatkan.
Baik, Pak Rahmat Triyono, Kepala Pusat Gempa Bumi dan Tsunami BMKG.
Terima kasih sudah berbagi informasi dengan kami.